Viral di media sosial, ada seorang pria di Pinrang, Sulawesi Selatan yang mengaku menjadi joki vaksin dan telah disuntik belasan kali dengan imbalannya 100 sampai dengan 800 ribu rupiah.
Untuk membahasnya, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Bapak Muhammad Dong yang merupakan Kepala Bidang Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Dinas Kesehatan Sulawesi Selatan.
Selamat malam, Bapak.
Ya, Bapak, ini satu kejadian yang mencengangkan, kemudian juga viral di media sosial dan sangat disayangkan ya Pak ya, terjadi di masa pandemi COVID-19.
Kemudian pelaku Abdurrahim ini terakhir mengaku sudah 17 kali begitu tadi disuntik dan yang terakhir vaksinnya di Puskesmas Matiro Bulu.
Total itu berarti berapa kali Pak vaksin sudah disuntikan dan kronologi sebenarnya seperti apa hingga akhirnya terungkap?
terima kasih atas kesempatan ini
Melihat berita online newsnya, maka sesegera mungkin berkoordinasi dengan Dinas Kesehatan Kabupaten.
Dan setelah itu kita sudah mendapatkan penjelasan.
Bapak, saya tidak bisa mendengar dengan jelas suara Bapak.
Ya, baik, bagaimana Pak?
Kronologinya seperti apa sampai akhirnya ini sudah terungkap seperti ini, Pak? Ya.
Jadi setelah kami dari pihak Dinas Kesehatan Provinsi Sulawesi Selatan mendapatkan informasinya.
Maka sesegera mungkin kami konfirmasi berita ini ke Dinas Kesehatan Kabupaten Pinrang.
Dan setelah kita mendapatkan keterangan, sejumlah keterangan bahwa memang telah ditemukan, didapatkan joki vaksin tersebut.
Dan sekarang sudah diamankan di Polres Serang.
Kemudian kami melapor ke pimpinan dan kemudian kami ditugaskan untuk melakukan investigasi lanjut awal di Kabupaten Pinrang.
Nah, setelah kami tiba di sana.
Alhamdulillah kami dapat diarahkan ke Polres Kabupaten Pinrang untuk melakukan investigasi.
Hasil investigasinya sejauh ini apa saja, Bapak?
Ya, setelah kita sampai di Polres Pinrang.
Maka kami mendapatkan keterangan awal dari Kanit Reskrim.
Kemudian setelah itu kami meminta waktu untuk dapat bertemu dengan yang bersangkutan.
Abdul Rahim.
Jadi memang ini memang sebuah berita yang sangat mencengangkan.
Yang pertamanya awalnya kami seakan tidak percaya karena ini tidak mungkin terjadi.
Karena kalau.
Karena kami pikir juga awalnya ini untuk kebutuhan.
Konten ya.
pak rahim sendiri
Karena kalau di sistem itu tidak mungkin kita bisa melakukan vaksinasi berkali-kali.
Tapi ternyata modus yang kami dapatkan bahwa Pak Rahim ini membantu memfasilitasi orang-orang tertentu.
Yang berkepentingan untuk mendapatkan keterangan vaksinasi.
Jadi demikian itu awalnya.
Itu berarti motifnya bagi mereka yang menggunakan jasa joki vaksin dugaan kasus ini.
Itu dikarenakan mereka takut untuk divaksin, Pak?
Atau seperti apa?
Ya, mereka ingin mendapatkan keterangan vaksin tetapi tidak mau divaksin.
Sehingga menggunakan jasa Pak Rahim.
Untuk dilakukan vaksinasi.
Kemudian dengan menggunakan identitas atau KTP dari yang bersangkutan sebagai pemesan.
Dan mau melakukan pembayaran.
Itu datanya di input oleh petugas kesehatan.
Informasi yang kami dapatkan ini besaran imbalan yang didapatkan ini sekitar 100 sampai 800 ribu.
Betul seperti itu, Pak, yang diakui oleh Pak Abdurrahim?
Betul, karena itu dibenarkan oleh Pak Nurahim setelah kami melakukan interogasi dengan yang bersangkutan.
Total berarti berapa kali Pak dirinya ini sudah divaksin?
Nah, berita yang kami dapatkan, informasi awal yang kami dapatkan bahwa yang bersangkutan itu telah melakukan divaksin sebanyak 16 kali.
Tapi setelah kami melakukan interogasi dengan yang bersangkutan, pengakuannya kemarin malam itu diakui 17 orang.
Terhadap 15 orang yang.
Meminta bantu, minta jasa ya.
Berarti artinya kalau untuk Abdurrahim ini sudah dua kali dosis vaksin, kemudian ditambah 15 orang lain atau 15 kali berarti ya.
Justru si rahimnya ini belum pernah.
Oh, belum pernah sama sekali justru, Pak.
Belum terdata ya Pak?
Ada orang yang sudah dua kali.
Menggunakan jasanya dengan vaksin satu dan vaksin duanya.
Karena ini perlu kami konfirmasi, Pak.
Data yang kami dapatkan di sini disebutkan bahwa pelaku Abdul Rahim ini terakhir divaksin di Puskesmas Mattiro Bulu.
Berarti itu bukan atas nama dia ya Pak?
Bukan atas nama dia.
Jadi modusnya mereka melakukan vaksinasi berpindah-pindah.
Jadi supaya dia tidak dikenali identitasnya dan supaya tidak terdeteksi.

Di berapa puskesmas atau di berapa pusat vaksinasi dia sudah melakukan aksinya ini selama 17 kali, Pak?
Yang kami dapatkan terangan 4 atau 5 tempat itu.
Baik, 4 atau 5 tempat berbeda ya Pak ya.
Kita perlu masuk ke dalam satu pernyataan yang sebelumnya disampaikan oleh Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Pinrang, Pak.
Ini menyebutkan bahwa.
Keluarga sempat mengaku bahwa Abdul Rahim ini merupakan orang dengan gangguan jiwa.
Nah, ini perlu kami konfirmasi.
Apakah pembuktiannya sudah dilakukan terkait dengan pernyataan keluarga ini, Pak?
Ini juga yang akan kita tindak lanjuti.
Sehingga setelah saya kembali ke Dinas Kesehatan Provinsi.
Kami laporkan kepada Kepala Dinas Kesehatan Provinsi untuk segera dilakukan tindak lanjut.
Orang dengan gangguan jiwa.
Karena banyak hal memang yang kami curigai terhadap kondisi yang bersangkutan.
Sehari hari yang bersangkutan ini bekerjanya betul sebagai kuli begitu, Pak?
Kemudian 15 orang yang juga proses hukumnya terus berjalan ya Pak ya.
Selain dari kepolisian.
Dari tim.
Dinkes Sulawesi Selatan dan juga Pinrang ini juga berkolaborasi untuk melakukan pemeriksaan itu kan Pak ya terhadap 15 orang ini.
Mereka ini sehari hari kemudian profesinya apa?
Dan bagaimana mereka bisa tahu kalau ada jasa joki vaksin, Pak?
Oh, yang menggunakan jasa.
Ya, yang menggunakan jasa ini.
Mereka bervariasi pekerjaannya.
Bahkan ada memang di antara mereka yang mobilisasinya ke daerah di luar Sulawesi ada. Ya.
Ada aktivitas atau mobilisasi kegiatan dari Pinrang, dari Sulawesi Selatan ke provinsi lain.
Sehingga memang keterangan itu sangat dibutuhkan.
Rentang usianya berarti rata rata berapa tahun ini, Pak?
Yang bersangkutan itu si Abdurrahimnya yang kami dapatkan keterangan adalah umur 49 tahun.
Ya, pengguna jasanya, Pak.
Yang menggunakan jasanya juga sekitar itu.
Itu juga yang membuat petugas kesehatan kita sulit untuk mendeteksi.
oleh karena mereka yang memerlukan jasa ini
Mereka yang memerlukan jasanya memang kurang lebih seumuran.
Perawakannya mirip-mirip begitu ya Pak ya dengan yang ada di KTP.
Dan kami bukan membela petugas kesehatan, tetapi dalam situasi crowded untuk kegiatan vaksinasi massal memang sulit untuk kita melihat satu persatu, apalagi kalau sasaran vaksinasi kita itu menggunakan masker.
Nah, ini sesuai dengan yang selanjutnya akan saya tanyakan kepada Bapak.
Bapak, ini sudah kejadian bahkan 17 kali ya Pak.
Abdurrahim ini mengaku sebagai 15 orang yang berbeda.
Ini berarti lemah sistem pengawasannya.
Apakah kemudian joki vaksinasi ini menjadi bukti bahwa pengawasan vaksinasi di Sulawesi Selatan ini lemah hingga akhirnya bisa berkali-kali kecolongan?
oh sama sekali
Sama sekali itu bisa dibantah dengan modus yang mereka tegakkan, ya, kita laksanakan.
Nah, dengan berpindah-pindah menggunakan kartu penduduk yang berbeda.
Saya kira petugas kita juga di mana mana akan kesulitan dengan cara seperti ini.
Justru saya apresiasi teman teman yang kemudian mulai curiga dengan terkoneksinya petugas kita.
Di kabupaten, sekalipun kegiatan mereka atau aktivitas pelaku ini berusaha untuk pindah-pindah tempat.
Yang kemudian akhirnya terdeteksi.
Baik, tapi kan faktanya ini sudah belasan kali, Pak.
Belasan kali vaksinnya disuntikan kepada satu orang yang sama.
Baik, kita akan bicara ke depannya.
Nanti pengawasannya diperketat seperti apa?
Tidak dengan baik.
Baik, berarti sejauh ini kendalanya seperti yang Bapak sampaikan tadi ya.
Kendalanya yang membuat akhirnya bisa berkali kali terjadi karena memang peserta vaksinasi ini menggunakan masker, begitu ya Pak?
Jadi proses verifikasinya tidak dicek langsung.
Masker, menggunakan identitas yang berbeda di tempat yang berbeda.
Oke, membawa kartu identitas asli.
Dan pada situasi.
pelaksanaan vaksinasi massal.
Baik, itukah artinya kemudian jumlah vaksinatornya dirasa kurang di sana, Pak?
Hingga akhirnya juga menjadi salah satu faktor?
Situasi crowded pada saat kita melakukan vaksinasi massal itu juga menjadi satu faktor.
Kemudian usaha dari yang bersangkutan memang berusaha untuk tidak dikenali.
Menggunakan identitas yang berbeda, kemudian melakukan vaksinasinya di tempat yang berbeda.
Iya, hingga akhirnya jadinya bobol juga ya Pak ya.
Nah, ke depannya ini langkah yang akan dilakukan apa agar kejadian serupa ini tidak terjadi?
Saya kira dengan aktivitas yang sama, tidak ada modus sebelumnya terjadi, ini memungkinkan terjadi di mana-mana.
Itu artinya memang harus juga menjadikan evaluasi bagi seluruh wilayah ya Pak.
Yang melakukan vaksinasi.
Bapak, kemudian kita akan belajar bagaimana satu kondisi ini bisa membuat kita untuk lebih memperbaiki lagi Pak ke depannya.
Ke depannya langkah apa yang akan dilakukan oleh Dinas Kesehatan Sulawesi Selatan untuk memperketat lagi pengawasannya, Pak, saat vaksinasi?
Wah, saya kira ini menjadi pelajaran yang sangat bagus.
Untuk seluruh petugas kesehatan.
Untuk seluruh vaksinator dan seluruh unsur yang terlibat di dalam kegiatan vaksinasi ini.
Khususnya di Sulawesi Selatan, terlebih lagi di Kabupaten Pinrang.
Dan insya Allah kejadian ini kita jadikan pembelajaran sehingga seluruh rangkaian proses vaksinasi mulai dari pendaftaran sampai penyuntikan itu kemudian kita akan lakukan dengan ketat.
Bisa menghindari hal-hal terulangnya kejadian seperti ini.
Adakah usulan kemudian kepada pusat begitu, pemerintah pusat, karena bagaimanapun juga hal ini bisa terjadi di sejumlah daerah lainnya, namun yang terungkap baru di Sulawesi Selatan.
Seperti yang tadi Bapak sampaikan kan.
Kemudian usulan mekanisme seperti apa yang sebaiknya diterapkan pemerintah pusat, pemerintah daerah agar tidak terjadi lagi joki vaksinasi, Pak?
Saya kira upaya sosialisasi edukasi ke masyarakat kita karena perlu, saya kira perlu lebih ditingkatkan. Karena apa yang mereka lakukan ini juga mungkin merupakan kegiatan yang mereka tidak pahami benar sebagai sebuah konsekuensi sesuatu yang berkonsekuensi hukum.
Dan berdampak kesehatan yang bisa merugikan dirinya sendiri.
Dan orang lain. Karena di samping pelaku juga orang yang memesan ini kan.
Tidak tervaksin, sehingga besar kemungkinan untuk dia tertulari atau menularkan. Sehingga kita berharap bahwa upaya edukasi.
Tetap kita tegakkan ke depan bersama kerjasama semua.
Dan pemerintah daerah agar selalu saja kita lakukan Edukasi ya Pak ya. Pemberdayaan masyarakat, edukasi kepada masyarakat kita.
Baik. Terlebih lagi dengan sulitnya kita mendapatkan sasaran ke depan.
Ya, oleh karena tingkat pengetahuan masyarakat kita atau hoax yang beredar kemudian juga bisa kita lawan bersama.
Baik, karena seperti yang tadi disampaikan, ini tidak hanya berbahaya bagi si sang joki saja yang mungkin mengalami kipi ya Pak ya.
Tapi ini juga berbahaya bagi lingkungan sekitar karena jika seseorang belum divaksinasi ini juga akan kemudian nanti tidak bisa beroptimal begitu untuk membentengi dirinya.
Mungkin singkat saja Pak, berarti nanti Abdul Rahim ini secara langsung sudah langsung masuk data sudah divaksin ya Pak, walaupun dirinya sendiri belum divaksin?
Seduh langsung ya, baik.
Iya, karena kan buktinya dia sudah tervaksin.
Koordinasi dengan pemerintah apa.
Dinas Kesehatan Kabupaten Pinrang untuk.
Memasukkan namanya ya.
Yang pasti satu poin penting adalah bagaimana kejadian ini menjadi evaluasi bagi kita semua.
Tidak hanya pemerintah daerah Sulawesi Selatan, tapi seluruh wilayah Indonesia ini hanya satu kejadian yang mungkin menjadi fenomena puncak gunung es.
Karena bisa saja kejadian ini juga terjadi di daerah lain.
Untuk itu perlu adanya edukasi, perlu adanya satu pemahaman bahwa kita divaksinasi ini merupakan upaya.
Untuk mengantisipasi penyebaran virus corona.
Itu yang utamanya harus diberitahukan kepada sejumlah pihak.
Terima kasih banyak Bapak Muhammad Dong dari Dinas Kesehatan Sulawesi Selatan.
Sehat selalu Bapak dan kita nanti akan update ya Pak perkembangannya seperti apa terkait dengan joki vaksin di Sulsel ini.
Kita akan pantau perkembangannya.
Sehat selalu Bapak, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Salam sehat untuk semua. Salam sehat.